Pada hari ini situasi dan cuaca cukup cerah.
Melaksanakan senam ya secara rutin di pagi hari.
Misalnya kita akan memberikan bisnis UMKM yang baru.
Anda bisa membeli dalam jumlah kecil atau eceran atau dalam jumlah grosir.
Saya mau ucapkan terima kasih kepada juru bicara BSSN Mas Ariandi Putra dan juga ahli keamanan siber Ruby Alamsyah.
Saya kira itu penting harus dibiasakan dari sekarang.
Biasa, partai pendukung oposisi. Hai Indonesia.
Di luar kontrol kami, di luar penjagaan kami, atau di luar informasi yang beredar di publik.
Nah, Rambu Ciko yang mana nih yang bisa dipakai oleh saya ini?
Dan juga kan kalau misalnya ya namanya juga transisi.
Jadi nanti kita kasih 3 statement.
Kalau sekarang saya mikirnya untuk prestasi sendiri dulu. Apa, kan mimpi boleh.
Jadi mereka banyak naik ke atas permukaan.
Kemudian yang kedua yang perlu dipertimbangkan juga sebetulnya adalah.
Jadi keberhasilan program-program kesehatan itu bukan eksklusif milik Kementerian Kesehatan saja.
Dan mereka tuh pertunjukan tuh kayak pada ngedang-ngedang gitu.
Ia mengatakan konsumsi domestik dalam negeri masih menjadi andalan ekonomi nasional.
Oke, baik. Mas Umam, apa dampaknya ya jika Pak Prabowo merangkul semua kekuatan politik dan akhirnya orang-orang toksik itu terbawa begitu ke dalam lingkaran pemerintahnya Pak Prabowo ini?
Artinya ini pasti terjadi penumpukan di arteri-arterinya.
Sehingga apa yang dilihat oleh netizen itu adalah.
Dan juga mengurangi angka kematian ibu-ibu pada saat melahirkan.
Kalau di mahasiswa sendiri mungkin terkenal dengan senioritas.
Saudara tendang lagi, udah keadaan terkapar begitu.
Di dalamnya terdapat kawasan hutan lindung, hutan produksi, dan area peruntukan lain.
Jadi kita tidak ada yang namanya coaching clinic ataupun gala dinner dan lain-lainnya.